Genting Dream Cruise menjadi kapal pesiar ke-6 yang sandar di Terminal Gapura Surya Nusantara Surabaya sepanjang tahun 2017.
Kedatangan kapal pesiar ini turut mendorong pendapatan asli daerah dan membuka peluang bisnis pariwisata di Kota Pahlawan.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Aziza Hanum, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi dan sampai jumpa.
Kapal pesiar dengan panjang 330 meter dan lebar 40 meter dengan nama lambung Genting Dream tiba di Surabaya Selasa pagi.
kapal ini bersandar di pelabuhan tanjung perak selama kurang lebih lima jam dengan membawa empat wisatawan dari asia
kapal pesiar yang memberikan fasilitas mewah bagi penumpangnya ini menambah daftar kunjungan kapal pesiar di kota pahlawan

Kapal pesiar yang memberikan fasilitas mewah bagi penumpangnya ini menambah daftar kunjungan kapal pesiar di Kota Pahlawan.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyatakan kunjungan kapal pesiar tahun ini naik hingga 50%.
Dari 3 kapal dalam satu tahun, naik menjadi 6 hingga 7 kapal.
Peningkatan jumlah kunjungan ini diklaim turut mendongkrak pendapatan asli daerah melalui sektor pariwisata hingga 100%.
Saya masuk pendapatan pajak hotel restoran kurang lebih nggak sampai 200 M.
Tapi saat ini sudah hampir satu.
Triliun untuk Badan Usaha.
Jadi dua-duanya melengkapi 900 sekian. Five times when he entered.
Nah, memang ini peningkatan yang luar biasa.
Satu tahun itu naiknya hampir 50%, apa namanya? Only 20 minute No, it's
Dulu biasa rata-rata satu tahun hanya sekitar 10%.
Selain itu, Pelindo 3 sebagai penunjang infrastruktur pelabuhan Indonesia Timur.
Berencana terus meningkatkan pelayanan ke pelabuhan.
Nantinya tidak hanya Surabaya.
Tapi wilayah lain pun menjadi tujuan wisata kapal pesiar yang turut mendorong pendapatan Pelindo 3.
Terus terminal ini memiliki IRR cukup rendah, sekitar 5-7%.
Namun demikian kita harus kreatif untuk menciptakan IRR di atas 20%.
Beberapa hal yang kita akan bangun khususnya di Hub Benoa.
Itu akan ada convention center, fish market, dan beberapa kondotel.
Jadi dari properti kita akan mendapatkan.
KRL yang cukup baik.
Operator kapal pesiar pun berharap Indonesia bisa meningkatkan layanan.
Sehingga terwujud sinergi yang saling menguntungkan.
Apalagi kapal pesiar menjadi wisata yang cukup menjanjikan dan ramah lingkungan.
Karena bisa mengangkut ribuan wisatawan sekaligus dalam satu kunjungan.

Go. We can influence them.
We have to listen.
To them tell us where they want to.
And so the destination marketing.
Very important. The way that they
Get off, each individual, they'll go tell a friend.
I had the best time in Surabaya.

Was an incredible experience. The food, I had.
anda tahu saya memiliki milkshake durian malam tadi
Last night that was
Bad.
Usai bersandar di Surabaya,
Kapal pesiar dengan bobot 151 ribu ton dengan 18 dek ini.
Akan melanjutkan perjalanan ke Bali Utara.
Dan berakhir di Singapura.